Satu ekor harimau sudah masuk ke dalam box trap yang kita pasang tersebut.
Setelah tim mengamati lapangan, kelamin harimau itu harimau betina. Selanjutnya harimau ini kita
Bawa ke CRU Trumon untuk kita lakukan observasi untuk melihat kondisi pemeriksaan kesehatannya.
Nanti kalau hasil pemeriksaan kondisinya sehat.
Dan layak dirilis kembali, langsung kita rilis ke habitat alaminya.